Kita beralih ke kabar rest area unik.
Ya, memanjakan pengguna jalan di sepanjang jalur mudik.
Nampaknya menjadi salah satu hal penting di seluruh rest area.
Seperti rest area di Gresik ini.
Di sini rest area dikemas dengan konsep unik ala superhero.
Tidak hanya nyaman dan membuat betah.
Semua fasilitas mulai tempat bermain hingga pijat bisa digunakan secara gratis.
Bagaimana uniknya? Berikut liputannya.
Rest area ini terletak di sebuah SPBU di Jalan Duduk Sampean Gresik.
Yang menghubungkan Surabaya dengan kota-kota di wilayah barat Jawa Timur.
Dibuat oleh Polres Gresik, fungsinya sama dengan rest area lain.
Untuk tempat pemudik beristirahat sejenak sebelum melanjutkan perjalanan.
Konsep ruang yang bertema superhero pasti membuat siapa pun yang singgah akan terasa nyaman.
Terlebih anak-anak yang bisa bermain di tempat khusus yang disediakan di sini.
Setiap tahun. Nah, kita membuat desain yang berbeda. Semua kebutuhan istirahat dan melepas penat tersedia.
Ada ruangan untuk mengunduh game dan film pendek bertema keselamatan berkendara.
Anda juga bisa mencoba simulasi SIM dengan mengendarai motor dengan tertib.
Atau Anda ingin periksa kesehatan ringan?
Jika Anda ingin dipijat, dua polisi yang berpakaian superhero ini siap melayani.
Setelah capek mengemudi, obatnya cuma satu.
Dan ini ada satu alat pijat dan bedanya yang mengoperasikan bukan sembarang orang.
Tapi dewa dari Asgard, Thor Odinson.
Sejak dibuka pada 10 Juni lalu, rest area ini dihampiri oleh lebih dari 500 kendaraan per hari.
Termasuk keluarga pemudik asal Bandung yang akan menuju Lamongan.

Kalau bagi yang sayanya ada tempat untuk cek kesehatan.
Untuk anak-anaknya enak.
Jadi kita ada tempat-tempat bermain.
Nah, jika mudik Anda melewati jalur Duduk Sampean Gresik,
Jangan lewatkan untuk mampir sejenak ke tempat ini.
Rangga Umara, Gresik.